Kamila akan tetap bersama keluarga ini. Tapi Tapi apa, Mila? Tapi Kamila akan tetap mendonorkan ginjal.
Kamila untuk papa kandung Mila sendiri. Jika hasil tes ginjal Kamila cocok untuk papa. Papa sengaja mengumpulkan kalian semua di sini karena atas permintaan Kamila. Kamila ingin menjelaskan sesuatu hal yang penting sekali. Karena
Itu, Kamila, silahkan. Apa yang mau kamu bicarakan? Terima kasih, Om. Terima kasih semuanya karena sudah mau berkumpul di sini.
Sebelumnya Kamila meminta maaf karena selama ini Kamila sudah merepotkan keluarga Tante dan Om.
Apalagi semenjak Kamila tinggal di sini.
Kamila sangat menyayangi Om, Tante, Kak Fadil, Kak Taufan, Ana.
Dan juga kamu ini.
Aduh, udah cepetan dong. Kamu mau ngomong apa sih? Bertele-tele banget dari tadi.
Indi, diam Indi.
Kemarin Tante Ambar meminta Kamila untuk memutuskan pilihan yang sangat sulit untuk Mila.
Mila memilih Pak Haris.
Yang itu artinya.
Kamila akan kehilangan kesempatan untuk menikah dengan Kak.
Fadil dan akan keluar dari rumah ini.
Dan juga tidak membawa Kava.
Kamila memilih Kak Fadil.
Dan itu artinya.
Kamila akan membiarkan Pak Haris, papa kandung Kamila sendiri, meninggal.
Karena papa tidak bisa mendapatkan ginjal yang cocok.
Kemungkinan besar ginjal yang cocok itu.
Adalah ginjal yang Kamila miliki.
Ya terus kamu mau milih yang mana, ha?
Mau milih papa kamu yang sebentar lagi meninggal?
Atau Fadil calon suami kamu?
Kamila sudah memutuskan.
Mudah-mudahan pilihan kamu itu adalah
Pilihan yang tepat, Mira.
Jangan kamu menjadi orang yang bodoh.
Kamila akan memilih.
Kamila akan memilih.
kamila akan memilih
kamila akan memilih
Dan Kava.
kamila akan memilih
Aku
kamila akan memilih
kamila akan memilih
kamila akan memilih
Mila.
kamila akan memilih
Udah yakin pasti.
Kamu memilih.
kamila akan memilih
kamilah akan memilih

terima kasih mila
Tante bangga sekali mempunyai calon menantu yang dewasa seperti kamu.
Tante gak mau kamu pergi dari sini, Mila.
Tante sangat menyayangi Mila.
Ya jelas serius lah, Fadil.
Mila kan udah bilang.
Kalau Mila sudah berpikir semalaman dengan baik-baik.
Jadi sekarang keputusan yang Mila ambil itu adalah keputusan yang baik karena dia anak yang baik, Fadil.
Emangnya nggak masalah kalau kamu ninggalin papa kamu lagi sakit ya?
Kamu jangan bicara seperti itu, Ana.
Akhirnya Kamila jadi bingung dan semuanya jadi kacau.
Mila, kamu gak usah dengerin kata-kata Ana ya, Mila.
Tapi memang ada satu permintaan Kamila lagi.
Dan ini berhubungan dengan keputusan Kamila.
Kamila memang akan tetap tinggal di sini bersama Kava dan juga Kak Fadil.
Kamila akan tetap bersama keluarga ini.
Tapi Kamila akan tetap mendonorkan ginjal Kamila untuk papa kandung Mila sendiri.
Tes ginjal Kamila cocok untuk papa.
Kamila akan tetap bersama keluarga ini.
Tapi Kamila akan tetap mendonorkan ginjal Kamila untuk papa kandung Mila sendiri.
Jika hasil tes ginjal Kamila cocok untuk Papa.
Kamu tuh pelin-pelan banget ya.
Maunya apa sih?
Aku bukannya plin-plan, Indi.
Tapi ini adalah keputusan aku.
Dan aku pikir.

Ini adalah keputusan yang sangat adil.
Mila nggak mau kehilangan Kava.
Mila nggak mau kehilangan Kak Fadil.
Tapi Kamila juga tidak mau kehilangan papa kandung Kamila sendiri, Tante.
Dan ini adalah keputusan Kamila.
Kamila harap Om Tama dan Tante Ambar.
Bisa menerima.
Kamu jangan main-main sama tante.
Kamila sama sekali tidak bermaksud seperti itu, Tante.
Tapi ini keputusan Kamila.
Kamila harap Tante bisa mengerti.
Kamila nggak mungkin meninggalkan Kava dan Kak Fadil.
Kamila juga nggak mau pergi dari Tante.
Tante gak akan setuju kamu mendonorkan ginjal kamu buat Pak Haris.
Kamu nggak mau pergi dari
Tante, kamu kan sudah tahu harus tidak boleh apa, Mila.
Tante bisa memahami kondisi Kamila.
Tante nggak setuju.
Tante nggak mau kamu melakukan itu, Mila.
Ma, Mama tenang dulu, Ma.
Kasih kesempatan Kamila untuk menyelesaikan pembicaraannya.
Papa yakin kok.
Papa yakin dia pasti bisa menjelaskan.
Kamila, tolong jelaskan pada kita semua di sini.
Apa sebenarnya maksud kamu ini?
Seperti yang tadi Kamila jelaskan.
Kamila berpikir keputusan Kamila adalah keputusan yang sangat adil, Om.
Kamila tidak ingin kehilangan kalian semua.
Keluarga yang sangat baik sama Kamila.
Maka dari itu,
Kamila memutuskan untuk memilih kedua-duanya.
Karena Kamila tidak mau kehilangan semuanya, Tante.
Kalau kalian semua setuju dengan keputusan Kamila.
Hari ini juga Kamila akan mengetes ginjal Kamila.
Tante nggak setuju, Kamila.
Permintaan kamu tuh aneh-aneh aja deh.
Bikin orang repot tau nggak?
Lah emang bener kan, Fadil?
Emangnya dia pikir dia siapa, ha?
Putri, bangsawan, iya.
Permintaan kok banyak banget bikin pusing orang.
Kamila, dengar ya.
Kalau Tante Ambar itu nggak baik sama kamu.
Kamu tuh udah diusir.
Lagi pula nggak ada untungnya kan dia kalau kehilangan menantu seperti kamu.
Yang ada nanti kamu yang rugi, tau nggak?
Karena Kava nggak akan jadi milik kamu.
Jadi menurut aku,
Lebih baik kamu gak usah banyak minta deh.
Daripada nanti diusir.
Sebelumnya Kamila minta maaf, Om.
Tante dan semuanya.
Keputusan Kamila ini sangat merepotkan dan memusingkan untuk semuanya.
Kamila memang bukan siapa-siapa di keluarga ini.
Kamila juga tidak punya apa-apa.

Fadil dan Papa.
Jika Tante meminta Kamila untuk meninggalkan Papa.
Kamila menjadi anak yang durhaka.

Dan Kamila akan menyesali perbuatan Kamila seumur hidup Kamila.

Jika Tante meminta Kamila meninggalkan Kak Fadil.
Itu sama.

Yang terus-terusan diluputi rasa bersalah.
Dan kalau Tante meminta Kamila untuk meninggalkan Kava.
Itu sama saja Tante menyabut nyawa Mila.
Hanya ini kemauan Mila.
Tolong restui keputusan Mila, Tante.
Tante nggak perlu khawatir.
Karena setelah operasi ginjal,
Kamila akan meninggalkan.
Akan menghilang dari keluarga Papa untuk selama-lamanya.
Dan Kamila tidak akan lagi berhubungan dengan keluarga Papa.
Dan Kamila akan menikah dengan Kak Fadil.
Dan Kamila juga akan.
Tetap masuk dalam keluarga ini.
Kamila harap Tante bisa terima itu.
Kamu mau meninggalkan papa kamu?
Kak Fadil, Kamila minta maaf kalau.
Kalau Mila ini egois dan keras kepala.
Tapi Mila harap Kak Fadil bisa mengerti.
Sampai jumpa lagi.
terima kasih banyak bagi